Baru. Dan hari ini adalah kuliah.
Bagaimana saya dan Waktunya pembalasan telah tiba. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Bos. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Denny mana? Habis makan ke rumah sakit ya. Gak usah. Kok nggak usah? Gak ada luka, cuma sakit aja. Siapa
Tahu luka dalam. Mudah-mudahan enggak. Makanya buat mastiin kita ke rumah sakit. Biaya rumah.
Sakit itu mahal, Mak. Kenapa orang-orang jahat sama kamu? Mukulin kamu. Kamu punya
Salah sama orang-orang itu enggak? Boro-boro punya salah, kenal aja enggak.
Kita kadang-kadang gak jahat juga suka dijahatin orang. Bukan cuma Denny.
Gitu. Emak nggak pernah jahat sama orang, tapi dijahatin orang. Kecopetan.
Kamu di mana?
Sebentar, Bos, saya keluar dulu.
Saya di rumah, Bos.
Nggak ke terminal?
Kemarin pulang dari terminal saya dihajar Iding.
Iding dibantu Otang sama Jack.
Waktu Tony mukulin Otang, kamu mukulin Iding.
Nanti kamu bakalan balik lagi ke terminal nggak?
Kirain sekalian keluar seperti Tony.
Nerima telepon, Mak.
Kenapa nggak di dalam aja?
Mau berangkat dulu.
Barusan emak saya.
Kalau sakitnya udah berkurang.
Sekarang saatnya untuk melaksanakan kuliah kerja nyopet.
Tiada lain dan tiada bukan.
Maka akan menjadi.
Yang tempo hari itu adalah masa orientasi mahasiswa baru.
Dan hari ini adalah kuliah perdana kami.
Di mana kamu akan melihat secara langsung.
Bagaimana saya dan Marina akan berbagi tugas.
Saya bertugas untuk mengawasi situasi.
Apakah aman bagi Marina untuk melakukan aksi?
Aman itu seperti apa?

Aman itu adalah ketika penumpang lain tidak memperhatikan Marina dan calon korban.
Misalnya, karena sedang melihat pemandangan di luar angkot.
Melamun, sibuk main HP, ngantuk, atau bahkan karena tertidur.
Kalau situasi sudah dipastikan.
Maka kemudian saya akan memberikan isyarat kepada Marina untuk melakukan aksi.
Kemarin saudara saya datang dari kampung.
Cuma buat silaturahmi.
Setelah ngobrol ke sana kemari.
setelah ngobrol kesana kemari
Ceritalah dia tentang masjid di kampung saya.
Dulu, waktu saya masih muda.
Masih tinggal di sana?
Masjid itu sangat cukup buat Jumatan.
Sekarang setelah lebih dari

Setelah warga semakin beranak pinak.
Jamaah sholat Jumat sudah melebar sampai keluar.
Mepet-mepet mencari tempat teduh.
Atau berkerudung sajadah.
Yang seharusnya hanya buat sujud.
Supaya nggak kepanasan.
Beberapa bagian dari masjid bahkan sudah lapuk.
Saya kemudian bermimpi dalam keadaan tidak tidur.
Memperbaiki masjid di sana.
Bukan cuma memperbaiki.
Tapi juga membuatnya menjadi lebih besar.
Dan lebih bagus.
Persembahan saya buat kampung.
Sebelum saya bertambah tua.
Kalau mati meninggalkan gading.